Mabes Polri masih menyelidiki motif dan motivasi seorang wanita yang ditangkap anggota BRIMOB saat unjuk rasa di depan gedung Badan Pengawas Pemilu.
Polisi menangkap wanita itu saat berjalan sendirian dengan membawa ransel dan mendekati petugas tanpa mau dihentikan.
Ranselnya dilepas. Ibu. Peringatan satu.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri mengatakan saat ini penyidik masih mendalami motif dan niat wanita yang diamankan oleh anggota BRIMOB di depan gedung Bawaslu Jakarta Pusat.
Penyidik juga masih terus memeriksa yang bersangkutan secara intensif.
Sementara terkait isi tas, polisi saat ini belum bisa menjelaskan secara rinci.
Sebelumnya seorang wanita dengan cadar diamankan di depan gedung Bawaslu saat berjalan seorang diri sambil menenteng tas ransel dan mendekat ke arah anggota kepolisian yang sedang berjaga.
Petugas yang tak ingin gegabah mencoba memberikan instruksi untuk berhenti.
Diikutin, tembak gas air mata. Jangan diikutin, jangan diikutin.
Tidak digubris, anggota Brimob terpaksa menembakkan gas air mata untuk menghentikan langkahnya.
Ibu, ranselnya dilepas. Ibu, ranselnya dilepas. Ranselnya dilepas. Ya, viral ada.
Seorang wanita memakai hijab, apa namanya itu?
Cadar di depan Bawaslu kemarin ya, kemarin malam.
Itu sudah dilakukan investigasi dan fix.
Bukan bomber, tidak terafiliasi kepada siapa pun.
Bahkan diduga agak stres wanita tersebut.
Dan di picture itu seperti ada kabel dan apa namanya? Dan bom pipa, ya seperti ya, maaf ya, seperti bom pipa itu ternyata selongsongnya gas air mata.
ya yang nyatanya
Nyangkut di situ.